Mending kamu keluar ya.
Aku mau istirahat.
Usir aku, Di.
Tuh Andi, aku.
Aku pengen banget ketemu sama kamu.
Kenapa ngusir
Mama telepon Kiki.
Untuk ambilin makan.
Pasti buat aku tahu.
Siapa lagi kalau bukan buat kamu?
Kamu tahu aja deh mas, aku lapar.
Kamu tuh kecapean.
Tadi saya tinggal ke kamar mandi sebentar aja kamu udah ketiduran.
Kasian anak saya di situ pasti lapar.
Belum makan dari tadi kamu kan?
Sini makan dulu.
Sudah, udah, saya suapin sini.
Patah tinggal buat lagi. Udah.
Itu nasi dulu.
Dia biasain makan di kamar tapi ya.
Mas, Mbak, di depan ada paketan.
Buat Mbak Andin katanya box bayi, Mas.
Ih, Mas sudah datang, Mas.
Jangan banyak gerak.
Habis itu makan lagi ya.
Beresin dulu nanti tumpah.

Gede banget.
Ayo, maju, maju, maju, maju, maju. Sebentar, sebentar. Bisa diem nggak? Saya suruh istirahat.
Di kamar loh.
Buka.
jangan jadi like
biar saya jauh buka
Kok warnanya beda nih?
Aku mesen lagi soalnya.
Yang kayu-kayu begini.
Mesen lagi atau tuker ulang?
Kenapa nggak kasih tahu saya?
Ya enggak, tapi kan mungkin aja besok mau dipakai sekalian maternity shot.
Jadi kita foto sebelahnya ada box bayi, Mas.
Aku mau lihat juga.
Kapan ya Kiki ketemu jodoh? Biar